Berada di kota Makkah Al-Mukarramah, Masjidil Haram merupakan masjid pertama yang dibangun di muka bumi.
Sejarah Masjidil Haram tak lepas dari pembangunan Ka'bah yang merupakan arah kiblat bagi umat muslim dalam melaksanakan ibadah sholat.
Sebagian Muslim percaya Ka'bah dibangun sejak Nabi Adam, sedang sebagian lain baru dibangun oleh Nabi Ibrahim dan putranya, Nabi Ismail.
Bangunan Ka'bah ini sempat rusak akibat banjir yang terjadi pada masa Nabi Nuh.
Kemudian Ka'bah dibangun kembali oleh Nabi Ibrahim dan putranya Nabi Ismail.
Hingga pada masa Nabi Muhammad, yang dimaksud Masjidil Haram adalah hamparan tanah di lembah seluas 1.500 hingga 2.000 meter persegi dengan bangunan Ka'bah di tengahnya.
Pada masa pembebasan kota Makkah, Rasulullah tidak melakukan renovasi, melakukan hanya menyingkirkan patung-patung di sekitar Ka'bah.
Pada masa kekhalifahan Umar bin Khattab, barulah dilakukan perluasan lokasi Masjidil Haram.
Di tahun 634 hingga tahun 644 Masehi.
Umar bin Khattab juga memerintahkan pembangunan dinding pembatas dan pintu-pintu masjid, termasuk melapisi lantai tempat tawaf dengan batu kerikil.
Pembangunan Masjidil Haram pun terus dilanjutkan oleh kekhalifahan-kekhalifahan berikutnya.
Selain menjadi lokasi Ka'bah, Masjidil Haram merupakan tujuan utama ibadah haji.
Rukun haji, tawaf dan sa'i dilakukan di sini.
Berada di tanah haram atau tempat di bumi yang paling
Dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masjidil Haram dijaga ribuan malaikat.
Kawasan ini tidak dapat dimasuki oleh Dajjal atau Al-Masih palsu.
Melaksanakan sholat di Masjidil Haram juga akan mendapatkan 100.000 kali lipat kebaikan.
Dibandingkan melaksanakan sholat di masjid lain, kecuali Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa.
Saat ini Masjidil Haram merupakan masjid terbesar dan termegah di dunia.
Masjid seluas 350 ribu meter persegi ini terdiri dari tiga lantai.
Dan mampu menampung hingga 1 juta orang.
Karena begitu luasnya, bahkan pendaran cahaya yang berasal dari kompleks Masjidil Haram.
Dapat terlihat dari luar angkasa.
Sehingga membuat kota Mekah menjadi salah satu tempat paling terang di bumi selain kota Madinah.